Polda Jawa Timur Senin pagi telah resmi memindahkan artis Vanessa Angel.
Tersangka dalam kasus prostitusi online dari Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Ke sel tahanan Polda Jawa Timur di gedung Ditreskrimsus.
Pemindahan ini dibenarkan Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung Mangera.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.